Menjelang Lebaran, lonjakan pemudik telah menghampiri Palimanan.
Volume kendaraan dari arah Jakarta yang keluar di gerbang tol Palimanan Cirebon, Jawa Barat.
Pada hari Jumat 1 Juli pukul 6 pagi tercatat sebanyak 47 ribu kendaraan.
Ribuan kendaraan pribadi dan tumpukan dengan tumpukan barang berjejer untuk mengantri melewati gerbang tol Palimanan.
Kepadatan arus lalu lintas di Tol Cipali dari arah Jakarta sudah terlihat sejak kilometer 100.
Untuk mengantisipasi penambahan volume kendaraan, pengelola Tol Cipali PT Lintas Marga Sedaya atau LMS.
Melakukan beberapa terobosan baru dan memperbaiki infrastruktur.
Antara lain menambah jumlah gardu pembayaran tol Palimanan dan juga melakukan pembayaran tol secara elektronik.
Juga pembulatan pembayaran ke bawah khusus untuk pembayaran secara tunai.